Dan untuk membahas lebih dalam seputar Football Manager 2017.
Telah hadir di studio 2 CNN Indonesia.
Redaktur Pelaksana Pandit Football Ardi Nurhadi Sufi.
Halo, selamat siang Bung Ardi.
Ini sebenarnya tentu sangat menarik sekali.
Khususnya bagi pecinta games dan juga sepak bola.
Nah, ini Football Manager paling digemari di kelasnya.
Dan faktor apa ini penyebabnya sehingga banyak digemari oleh siapa pun ini?
Pemain bola, mau dia pemain bola, mau itu warga biasa dan lain sebagainya.
Sebenarnya kalau Football Manager itu dia bisa menjadi sumber inspirasi juga ya.
Banyak pemain Football Manager dia justru jadi bercita-cita jadi pelatih setelah bermain Football Manager.
Salah satunya adalah karena di game Football Manager itu dia bisa belajar taktik.
Yang sebenarnya itu tidak di apa ya, cukup sulit didapatkan di kita harus formal dulu.
Belajar formal untuk belajar taktik misalnya harus kursus kepelatihan.
Sementara dengan adanya Football Manager, kita bisa belajar apa ya?
Kan kalau di game Football Manager itu dari strategi sama taktiknya itu lebih kompleks lah.
Dan terbaca begitu.
Terbaca gitu.
Kalau dibandingkan dengan yang setipe misalnya FIFA Manager misalnya.
Untuk penentuan strategi, pemain, pelatih, taktiknya itu lebih sederhana.
Sementara kalau di FM lebih kompleks, tapi itu justru jadi bikin kita lebih belajar gitu.
Untuk jadi sebagai pelatih itu seperti apa sih gitu.
Nah, ini sebenarnya perbedaan antara Football Manager yang 2016 dan 2017.
Itu dari apanya itu?
Dan kita mulai dari gameplay terlebih dahulu. Ini apa fitur barunya ini?
Kalau dari gameplay sebenarnya nggak terlalu berbeda jauh dengan yang Football Manager 2006.
Tapi ada di ketika setelah pertandingan dimulai itu, kalau sebelumnya langsung kick off pertandingan jalan.
Kalau sekarang tuh ada dilihatin dulu pemain yang jalan dari lorong.
Terus ada pemain salaman, baru ada pemain yang lagi pemanasan gitu.
itu yang membedakan dari fm dua ribu enam belas
kemudian dari dua ribu tujuh belas ke fm dua ribu tujuh belas
Lalu kalau dari strategi nggak ada terlalu jauh berbeda kalau dari strategi.
Nah, ini yang menariknya ini ada fitur sosial media.
Apa kita bisa interaksi juga dengan pemain lain atau bagaimana?
Ini maksudnya apa?
Kalau fitur sosial media jadi kita lebih tahu aja sih feedback feedback apa yang telah kita lakukan selama melatih.
Kita beli pemain, hasil pertandingan, apa yang bisa dari fans fans klub kita.
Seperti apa sih feedbacknya?
Misalnya dari di sini kita bisa lihat.
Jadi ini tampilannya ya.
Jadi ada sosial media, terus kita juga bisa di situ berinteraksi juga.
Kalau berinteraksi enggak.
Tapi lebih misalnya ini fans Persib, kan kalau saya ini menangani Persib ceritanya.
nah ceritanya menangani persib
Terus Taufik main bagus.
Nah, di sini bisa kita lihat misalnya ada yang komen, oh, Taufik main bagus di hari ini.
Permainannya luar biasa.
Oh, jadi bisa menjadi komentar juga, komentator begitu di situ.
Atau memberikan informasi mengenai pemain-pemainnya itu sendiri.
Kalau di dunia nyata kan misalnya ketika setelah pertandingan beres tuh.
Banyak kan yang nge-tweet misalnya ini si pemain ini bagus, pemain ini jelek gitu.
Itu juga ada di FM yang 2000.
Kita juga bisa tahu kalau ternyata fans itu memandang kita itu seperti apa.
Misalnya ketika kita ditunjuk juga, fans tuh harapannya seperti apa.
Itu disampaikan di sosial media ini.
Iya, itu tentunya menarik sekali.
Dan ini yang cukup menarik, ini tentu ada data-data yang kita dapat setelah pertandingan.
Nah, bisa Anda jelaskan itu data-datanya seperti apa?
Apakah data datanya hanya sekedar dari poin poinnya yang didapat atau bagaimana itu?
Atau dari skill dari pemainnya itu sendiri atau bagaimana menurut Anda?
Kalau FM kan bekerja sama dengan Start Zone ya.
Jadi statistik-statistik pertandingan nggak hanya sekitar misalnya jumlah tembakan.
Atau on target, pelanggaran, kartu kuning, nggak cuma sampai situ.
Tapi begitu selesai pertandingan kita bisa lihat misalnya jumlah pertandingannya ada berapa.
Oke, mungkin bisa sambil Anda perlihatkan seperti apa itu data-data yang bisa kita perlihatkan gitu.
Mungkin ada penonton ini yang penasaran seperti apa sih ini Football Manager 2017.
Saya juga sebenarnya penasaran ini.
Ternyata jauh lebih ini ya, jauh lebih kompleks begitu.
Ini adalah data-datanya, mulai data-data.
Mulai dari apa saja itu data-datanya?
Misalnya ini.
Ini heat map pergerakan pemain.
Jadi kita bisa lihat tim kita, misalnya saya kan melatih Persib nih.
Tim tim saya yang saya latih itu lebih banyak bergerak di sisi kiri misalnya.
Sementara kalau dilawan lebih banyak di area tengah gitu.
Berarti itu yang merah itu menandakan bahwa itu dominasi pergerakannya.
Dominasi pergerakan pemain kita ketika menguasai bola gitu.
Jadi emang ketika mempelajari statistik ini kita juga harus paham juga.
Kalau yang lain tuh ada.
Tapi kalau dari sisi apa namanya, dari sisi taktikal sendiri itu apa lagi perbedaannya?
Kalau dari taktikal sebenarnya dari yang FM 2016 itu nggak terlalu jauh.
Nggak ada fitur yang lebih diperbarui gitu.
Mungkin tadi Anda menunjukkan apa tadi gambar yang sedikit banyak merah biru itu tadi sebelumnya.
Itu sebenarnya gambar apa ya?
Tentunya ini sangat ditunggu-tunggu dengan pemain apa namanya pecinta games football sendiri ya, football sendiri.
Anda sendiri bermain FM 17 ini dari kapan ini?
FM kan sebenarnya yang 2017 itu rilis tanggal 4 November.
Saya itu kemarin beli tanggal 6 atau tanggal 7 kalau nggak salah.
Berapa sih harganya itu kalau misalnya kita beli?
Kalau sekarang kan kita harus download Steam dari Steam.
Belinya itu 370.000. 370.000.
Itu bukan bajakan ya.
Ya, itu orinya.
Iya, biasanya kan sudah ada bajakannya begitu.
Itu biasanya kalau yang bajakan tuh di bulan Desember atau Januari baru muncul.
Sebaiknya yang asli-asli.
Harusnya yang asli aja. Ya.
Bisa Anda jelaskan kembali itu bagaimana itu data-data yang kita dapatkan setelah pertandingan itu?
Nah, ini misalnya ini dari arah operan yang dari kedua tim.
Kita bisa di apa di ini khusus yang dari tim Persibnya.
Ini ada jumlah operan dalam satu pertandingan tim kita melakukan berapa kali operan sih.
Oh, langsung ada itunya ya, datanya begitu ya.
Wah, keren sekali.
Ini umpan yang terintersep atau terantisipasi oleh tim kita.
Ini umpan yang misalnya keluar lapangan.
Ini dari operan, kita bisa lihat juga dari umpan silang, ada duel.
Udara.
Ini duel udara misalnya, ini daerah mana aja.
Terus ada tackle juga.
Ini pelanggaran yang terbanyak kita di daerah mana.
Misalnya ini tim lawan banyak melakukan pelanggaran di area depan kotak penalti mereka.
Berarti kita banyak cukup pegang bola di daerah depan kotak penalti, kemudian mereka melakukan pelanggaran gitu.
Baik, mungkin nanti penonton yang ada di mana pun berada jadi sudah mengetahui sedikit ya bagaimana ini Football Manager 2017.
Nah ini tadi saya sempat ada melihat ini ada avatar, ternyata ada perbedaan ya avatar itu ya?
Yang terletak di avatarnya itu bagaimana? Apakah bisa kita ini sendiri?
Nah, kalau yang di FM 2016 itu avatarnya kita bikin apa ya, lebih ke imajinatif. Kalau yang di FM 2017 kita masukin foto, terus kita memasukkan titik-titik tertentu, terus kita bisa avatar yang muncul tuh.
Itu seperti apa sih, bisa dijelaskan?
Muncul nanti mirip dengan wajah kita.
Kalau ini karena udah masuk jadi kita nggak mau.
Oh, nggak bisa lagi ya.
Kalau ini misalnya hasil hasil dari yang telah kita, avatar yang kita buat.
Berarti kita harus dari awal dulu sebelum memulai permainan baru bisa dibuat apa tadi.
Dari awal kita udah di misalnya bikin namanya siapa, terus avatarnya seperti apa, itu di awal game.
Baik, terima kasih Ibu Ardi atas datangnya ke Studio 2 CNN Indonesia ini.